PT Jasa Marga mengubah pembayaran tunai menjadi non-tunai di ruas tol Purbaleunyi.
September lalu, gerbang tol Baros, Sadang, dan Muhammad Toha sudah menerapkan sistem non-tunai.
Kini giliran gerbang tol Paster Bandung yang memberlakukan aturan ini.
Gerbang Tol Pasteur sebagai salah satu gerbang tol paling ramai di pintu masuk Kota Bandung.
Mulai memberlakukan sistem pembayaran non-tunai pada Selasa 24 Oktober.
Pengguna jalan tol menyambut baik sistem baru ini.
Meskipun belum semua pengendara memiliki kartu uang elektronik. Saya sih mungkin.
Sekarang masih dalam tahap penerapan 100%, jadi untuk awal-awal mungkin pada saat masuk tol masih ada juga beberapa pengguna yang mungkin belum punya kartu, mungkin itu agak membuat sedikit kemacetan. Tapi kalau menurut saya perkembangan ke depannya sih potensinya justru akan semakin menurunkan tingkat kemacetan di gerbang tol. Sejauh ini, kendaraan masih mengantre menjelang loket pembayaran.
Cepat. Hanya saja mungkin cara penggunaannya dari pengguna jalan yang menempelkan kartunya mungkin hingga saat ini yang masih belum benar. Tidak digosok-gosokkan, tidak ditempel berulang.
Ulang kali cukup didiamkan saja beberapa saat sampai lampu display.
Playnya berwarna hijau dan palang pintu terbuka. Pihak Jasa Marga menurunkan beberapa petugas di gardu tol untuk mensosialisasikan pemberlakuan e-tol.
Sekaligus membantu pengendara menggunakan kartu uang elektronik.
Jasa Marga optimistis sistem pembayaran non-tunai dapat mengurangi antrean kendaraan di gerbang tol.
Ada penawaran menarik bagi pengguna tol yang memasuki gerbang tol Paster.
Dan belum memiliki kartu elektronik.
Yaitu dapat membeli sekaligus top up saldo tanpa dikenakan biaya untuk pembelian kartunya sendiri.
Jadi jika Anda membeli kartu seharga 50.000, saldo yang terisi pun seharga 50.000.
Bank Indonesia selaku regulator uang elektronik akan menyediakan fasilitas pengisian saldo atau top up di gerbang tol.
Sekarang di semua rest area di Purbaleunyi itu semua bank sudah memiliki fasilitas untuk top up.
Dan ini juga akan dilakukan di beberapa pintu-pintu masuk dengan bekerja sama dengan Jasa Marga.
Untuk mempersiapkan mesin untuk bisa melakukan top up di situ.
Sejak diterapkan pada September lalu, penggunaan uang elektronik untuk pembayaran tol.
Tiga gerbang tol lainnya juga akan menerapkan pembayaran non-tunai sebelum akhir Oktober ini.